betul sekali dan masalah sampah ini sebenarnya agak kompleks gitu jadi artinya tidak tidak kita tidak bisa bebas
Dalam proses pembuatannya, isian pepes diungkep terlebih dulu dengan bumbu hingga meresap.
Karena itu saya selalu mengatakan bahwa menyusun berbagai persoalan dalam suatu kitab undang-undang itu tidak mudah membalikan telapak tangan.